Hai, Mola Update kembali menemui Anda bersama saya Ratu Nabila. Dan saya Rizky Harisnanda.
Bagi Anda pecinta serial bergenre thriller, kami punya informasi penting dari kanal Movies di Mola TV.
Simak keseruan serial The Pale Horse yang diadaptasi dari novel karya Agatha Christie.
Kisah tentang seorang pria bernama Mark yang berusaha mengungkap rahasia di balik kematian misterius sejumlah wanita di sekitarnya. All names from the list and now two more murdered.
Mulai dari istri pertamanya hingga kekasihnya. Have you been to the Pale Horse?
Tontonan untuk seluruh anggota keluarga semakin lengkap dengan kehadiran tayangan Sofa Kuning di Kanal Kids. Sofa.
Tak kalah seru, Sofa Kuning hadir sebagai program yang tak hanya mengedukasi keluarga,
Tapi juga mengajak kita bernostalgia.
Dengan beragam lagu anak saat kita kecil dulu. Sudah siap menjawab pertanyaan-pertanyaan dari kami?
Kita bisa mengajak si kecil bernyanyi dan bermain bersama dengan permainan interaktif. Berapa ya kaki cicak?
Melalui aplikasi Mola TV yang berhadiah total ratusan juta rupiah.
Yang dapat dimenangkan setiap Sabtu pukul 18.30 waktu Indonesia Barat. Iya.
Dari Kanal Sport, jangan lewatkan laga seru dari Premier League.
Musim lalu, Setan Merah berhasil menang 2.

Jangan lewatkan Super Big Match Manchester United versus Tottenham Hotspur malam ini eksklusif di Mola TV.
Juara bertahan Bundesliga berpotensi menang besar lagi saat kedatangan Hertha Berlin.
Berapa gol yang akan dicetak Robert Lewandowski dan kawan-kawan?
Dan lihat jadwal pertandingan lain di Instagram @molatv.
Jadi komplit kan pilihannya, mulai dari kanal movies, sport, living, hingga kids.
Untuk bisa menyaksikan tayangan Mola TV, Anda bisa nikmati melalui streaming box atau bisa mendownload Mola Apps di smartphone.
Segera download Mola TV, tersedia dari paket Rp12.500.
Ada juga paket premium entertainment Rp65.000.
Satu tayangan dalam satu layanan.
Sampai jumpa di Mola Update selanjutnya.